Unjuk rasa mahasiswa di Kendari, Sulawesi Tenggara berlangsung rusuh Kamis 26 September.
Kerusuhan pecah setelah mahasiswa yang berusaha menerobos gedung DPRD Sulawesi Tenggara.
Dihalau polisi dengan tembakan gas air mata dan water cannon.
Mahasiswa membalas dengan lemparan batu.
Beberapa kali petugas memukul mundur mahasiswa yang telah mengepung gedung DPRD Sultra dari empat arah.
Namun mahasiswa kembali lagi dan membalas tembakan petugas dengan lemparan batu.
Mahasiswa dari berbagai kampus di Kendari ini menolak revisi Undang-Undang KPK.
Dan menolak sejumlah rancangan dan revisi undang-undang.
Mahasiswa menilai revisi undang-undang ini telah melukai keadilan dan penegakan demokrasi di Indonesia.
Hingga Kamis sore, mahasiswa masih bertahan dan terkonsentrasi di beberapa ruas jalan.
Seperti Jalan Abdullah Silondae dan Jalan Made Sabara.
ketika mahasiswa menangkap mahasiswa mahasiswa menangkap mahasiswa
Untuk mengetahui lebih jauh terkait informasi meninggalnya seorang mahasiswa
Kami sudah terhubung dengan jurnalis Transmedia Zainal Ishak.
Selamat malam Zainal, bisa dijelaskan bagaimana kronologi meninggalnya mahasiswa Halu Oleo ini?
Ya, selamat malam Zainal.
Oke, bagaimana sebetulnya kronologi meninggalnya mahasiswa Halu Oleo ini, Zainal?
Ya, tadi berdasarkan keterangan beberapa rekan korban.
Korban diketahui tiba-tiba saja roboh.
Saat berada di perempatan Jalan Made Sabara dan Abdullah Silondae.
Atau sekira 200 meter dari gedung DPRD Provinsi Sulawesi Tenggara.
Nah, saat itu juga oleh rekan-rekan korban, korban langsung dibawa ke rumah sakit Korem.
Untuk mendapat pertolongan.
Nah, sayangnya nyawa korban tidak bisa diselamatkan.
Terakhir, data terakhir konfirmasi dari Komandan Korem.
Kolonel Justinus mengatakan bahwa saat tiba di rumah sakit Korem.
Randi sudah dalam keadaan meninggal dunia.
Randi ini pada saat ditemukan dalam kondisi seperti apa, Zainal?
Jadi situasinya saat itu korban sebenarnya agak jauh dari.
Gedung DPRD ada sekitar 200 meter.
Terus antara posisi korban dengan gedung DPR sebetulnya ada di situ kantor Bulog.
Nah, jadi korban ketika berkumpul bersama rekan-rekannya, tiba-tiba saja jatuh.
Nah, sementara posisi mahasiswa memang mengepung wilayah gedung DPR dari beberapa penjuru.
Oke, pada.
Konsentrasi massa yang besar itu ada di pintu depan dan pintu belakang.
Sementara posisi Randi ini dia agak berada di samping gedung DPR dan diantarai oleh kantor Bulog itu.
Oke, apakah diketahui apa yang menyebabkan Randi ini kemudian terjatuh secara tiba-tiba?
Sejauh ini belum ada yang bisa memberikan keterangan resmi.
Mengatakan bahwa tidak berani memastikan apakah itu akibat peluru atau akibat lain.
Namun yang bisa dipastikan adalah memang terdapat luka di bagian dada korban.
Nah, Kolonel Justinus sendiri mengatakan bahwa untuk memastikan ketika menjawab pertanyaan wartawan mengatakan bahwa.
Untuk memastikan apakah itu luka akibat.
Peluru atau penyebab lain masih harus dipastikan melalui proses otopsi jenazah.
Berapa lama kira-kira proses otopsi jenazah ini akan memperoleh hasil?
Belum ada kepastian, Kolonel Justinus juga tidak bisa memberikan, belum bisa memberikan kepastian soal itu.
Menurutnya hal itu akan diserahkan ke pihak medis.
Menurut keterangan dari teman-teman Randy yang berada di sekitaran Randy,
Apa saja kesaksian mereka melihat kondisi Randy, kemudian akhirnya mereka membawa Randy ke rumah sakit?
Ya, itu tadi karena tiba-tiba saja Randi yang sedang berkumpul bersama teman-temannya tiba-tiba saja roboh.
Tapi kemudian ditemukan luka di dadanya begitu, Zainal? Iya.
Ya, ada akhirnya ditemukan luka dan darah terus mengucur dari dada korban.
Dan ketika dilarikan ke rumah sakit Korem,
Menurut Komandan Korem, saat tiba di rumah sakit, Randi sudah dalam keadaan meninggal dunia.
Apakah ada korban mahasiswa lain dalam aksi unjuk rasa yang berlangsung hari ini?
Tadi juga ada beberapa mahasiswa yang mengalami luka.
Ada yang cukup parah di bagian kepala, sementara yang lainnya hanya luka ringan.
Kemudian dari pihak polisi juga sebetulnya ada korban.
Setidaknya ada dua orang polisi yang juga dilarikan ke rumah sakit.
Baik, bagaimana kemudian dengan situasi terkini di lokasi ya tempat terjadinya bentrokan?
Apakah bentrokan saat ini sudah tidak berlangsung? Apakah tidak ada lagi aksi demo kemudian di depan gedung DPR?
Ya, tadi sekitar pukul.
17.30, polisi sudah berhasil memukul mundur mahasiswa yang berada tepat di gedung DPRD Provinsi Sulawesi Tenggara.
Kemudian mereka didesak mundur sampai di Jalan Abdullah Silondae.
Dan saat ini sebagian besar mahasiswa sudah kembali ke kampus masing-masing.
Jurnalis Transmedia dari Kendari, Sulawesi Tenggara.